Menggunakan masker, jaga jarak, hindari kerumunan.
Petugas Satpol PP Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Merazia kawasan wisata Kebun Teh Puncak pada Selasa siang.
Dengan menggunakan pengeras suara.
Petugas mengingatkan para wisatawan agar mematuhi protokol kesehatan.
Petugas juga mendatangi wisatawan yang berkerumun di area kebun.
Wisatawan diminta tetap menggunakan masker.
Dan tidak berkerumun meski di dalam area kebun teh.
Walaupun kondisi masih tetap waspada terhadap penyebaran virus corona.
Kebun teh Puncak tak hanya dikunjungi warga lokal.
Namun banyak pula wisatawan dari luar Bogor.
Para wisatawan dari luar Bogor langsung diminta petugas untuk pulang.
Lagi nikmati pemandangan kebun tehnya aja sih.
Sih memang mau liburan sih, udah mumet banget.
Karena keterbatasan anggota,
Petugas mengaku kesulitan untuk langsung.
Membubarkan para wisatawan.
Pihak kecamatan, khususnya Satpol PP.
Dalam hal ini tidak bosan-bosannya.
Untuk tetap menghimbau.
Baik para pengunjung maupun pedagang.
Untuk selalu menjaga jarak menggunakan masker.
Untuk mengantisipasi penularan COVID-19.
Petugas hanya bisa mewajibkan pengunjung.
Untuk menjalani protokol kesehatan.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.